Indonesia hari ini kembali mencatat rekor kasus harian tertinggi COVID-19.
Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 14.224 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 896.642 kasus.
Pasien sembuh bertambah 8.662 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini mencapai 727.358 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 283 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 25.767 jiwa.